Ia terjun ke dunia politik ingin membawa perubahan, bukan melanggengkan kekuasaan keluarga.
Saya juga dibantu karena ayah dan ibu saya nggak pernah tutup-tutupin, ada orang yang mengkritik silahkan.
Tapi saya emang benar-benar terbantu di daerah.
Kita sekarang pengen perluas bagaimana kesempatan yang saya punya ini bisa dimiliki sama anak-anak Pandeglang dan di Lebak atau di Banten.
Jangan lewatkan The Politician Rizky Natakusumah.
Trah Natakusumah di Pandeglang, Minggu 18 Desember jam 9 malam di CNN Indonesia.